Satgas Damai Cartenz berhasil menangkap satu anggota kelompok kriminal bersenjata.
Yang diduga salah satu pelaku pembunuhan Danramil Aridade.
Letu Anumerta Octavianus Sogalare di Kabupaten Pania, Papua Tengah.
Terduga pelaku AN kini dalam pemeriksaan intensif di Polres Pania.
Saat ditangkap, terduga pelaku sedang membawa ponsel serta nomor kartu SIM milik korban.
Selain ponsel, sejumlah barang bukti lain turut disita petugas dari terduga pelaku AN.
Yakni satu buah parang, satu set kunci L dan satu buku rekening hingga satu buah tas.
Kami dari Satgas Operasi Damai Cartenz telah berhasil mengamankan.
Satu orang yang diduga sebagai pelaku pembunuhan terhadap Danramil tersebut.
Yang bersangkutan saat ini menguasai handphone dari korban.
Atas nama Letnan 1 Anumerta Octovianus Solgari.
Dan pelakunya diduga bernama Anan Nawipa.
Sedang diidentifikasi, ya. Di dalam sudah ada tim dari Inafis, dari DVI, dari Forensik RSUD Karawang yang sedang mengidentifikasi.
Korban yang luka bakar ini. Ada 6 mayat yang utuh, masih utuh ya. Ini sedang diidentifikasi juga oleh tim Inafis.
Ada satu ya, dari data Inafis kita yang teridentifikasi di alamatnya di Kudus.
Kita akan pastikan dengan alamat yang ada, kita pastikan.
Betul tidak korban ini, karena sudah 100% malah sudah sampai ke pengarangan, ya. Pengarangan.
Jadi ini ada satu teridentifikasi, cuman perlu kita pastikan lagi.
Kemudian yang kedua, selain korban yang meninggal dunia, ada juga yang luka berat.
Ya, dan luka ringan ada di RS Rosela sekarang.
Itu kernet bis luka berat.
Kemudian satu penumpang bis, itu yang luka ringan.
Untuk olah TKP nanti akan dilaksanakan oleh tim dari Polda.
Untuk memastikan identitas para korban. Terkait kronologis, Pak, yang sebenarnya seperti apa sih yang Bapak ketahui? Ya itu, seperti saya tadi, Grand Max ini datang.
Ya, nanti kita tangani dulu korban ya.
Tentu untuk penyelidikan ini akan terus berjalan.
Intinya kami prihatin atas kejadian ini.
Menyampaikan duka yang mendalam kepada seluruh keluarga.
Korban daripada kecelakaan lalu lintas. Ada sudah.
Kapolres, Alamat Jakarta Timur, Kudus.
Ini sedang memastikan alamat tersebut.
Nanti di sini akan dibuka pos.
Nanti silakan keluarga mungkin yang mengetahui.
Keluarganya mobil menggunakan Grand Max nomor pol.
Pak Kapolres, Grand Max nomor polisinya itu bisa menghubungi Polres Karawang.
Maupun langsung ke pos yang ada di RSUD Karawang.
Ya, jadi.
Ya. Yang pertama Jasa Raharja.
Ikut prihatin dan ikut bela sungkawa atas kejadian kecelakaan ini, dan kedua apresiasi.
Tapi untuk korban meninggal, seperti yang disampaikan oleh Pak Kakorlantas tadi, bahwa kita perlu melakukan identifikasi, dan identifikasi ini juga butuh proses.
Walaupun tadi sudah teridentifikasi satu, gitu ya, yang lima sisanya juga masih tetapi belum teridentifikasi, jadi masih butuh untuk mendapatkan identifikasi dari Inafis, tapi masih menunggu.
Untuk itu tetap setelah dapat identifikasi yang.
Ditetapkan oleh Hakim Hafiz, maka kita akan menyerahkan santunan dengan sangat cepat.
Dan itu juga sama, kami pun juga akan membuka posko di sini untuk melakukan verifikasi yang sama.
Dengan pihak RSUD maupun Polres setempat untuk memastikan bahwa ahli waris yang berhak menerima santunan nanti bisa melakukan proses penyerahan santunan dengan sangat cepat.
Tapi yang paling penting dari semua ini adalah seluruh penumpang, seluruh korban kecelakaan.
Ini data STNK sama alamat.
Bisa jelaskan Pak untuk keluarga nanti seperti apa Pak?
Oke, baik. Jadi kembali lagi sebagaimana disampaikan oleh Bapak Kakor Lantas.
Bahwa akan dibangun posko informasi dan posko antemortem DVI di RSUD Karawang.
Perlu kami informasikan untuk kendaraan yang terlibat.
Ada satu mobil unit Grand Max yang tengah dievakuasi.
Yang di dalamnya terdapat sejumlah korban meninggal dunia dalam keadaan luka terbakar yang saat ini masih dalam proses identifikasi.
Berikut kami akan sampaikan ada nomor plat mobil serta identitas STNK dari mobil satu unit mobil Grand Max.
Yaitu adalah mobil kendaraan Grand Max dengan nomor polisi B.
Bandung 1635 Bandung Kilo Timur, yang di dalam STNK adanya identitas atas nama Yanti Setiawan Budidharma.
Dengan alamat Jalan Duren nomor 16 RT 003 RW 009 Kelurahan Utan Kayu Utara, Kecamatan Matraman, Jakarta Timur.
Untuk data di atas di.
STNK, yaitu atas nama Yanti Setiawan Budidharma yang alamatnya di Jalan Duren nomor 16 RT 003 RW 009 Kelurahan Utan Kayu Utara, Kecamatan Matraman, Jakarta Timur.
Dimohon untuk barangkali ada sanak keluarga.
Ataupun barangkali kerabat yang mengetahui keluarga dari para korban, pemilik dari kendaraan Grand Max ini.
Bisa menghubungi, bisa datang langsung ke posko informasi di RSUD Karawang.
Untuk mengidentifikasi lebih jelas kaitan dengan postmortem dengan antemortemnya.
Atau membawa data-data juga barangkali data seperti identitas, sidik jari.
Ataupun juga termasuk karakteristik gigi dan sebagainya, golongan darah.
Untuk bisa mengidentifikasi para korban yang saat ini tengah diidentifikasi.
Kapolres, izin, berarti nggak ada korban selamat dari mobil Grand Max ini?
Ya, untuk sementara di dalam mobil Grand Max tidak ada yang selamat.
Dan kemudian saat ini sedang diidentifikasi, sudah dievakuasi.
Ada 13 kantung mayat yang saat ini dalam proses identifikasi.
13 kantong mayat itu semuanya korban perkosaan.
Kita pastikan betul karena ada yang potongannya yang utuh.
Saudara, Anda baru saja mendengarkan informasi dari Kakor Lantas Irjen Aan Suharnan.
Terkait kecelakaan di kilometer 58 Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Diberitahukan bahwa ada satu korban luka bakar sebanyak 100%.
Di mana korban ini meninggal dunia.
Dan sedang dicek kebenaran alamatnya.
Diharapkan untuk keluarga yang memiliki dugaan bahwa keluarga atau sanak saudaranya mengalami kecelakaan.
Bisa datang ke posko di RSUD Karawang.
Juga tadi ada informasi dari Rifan Ahmad Purwantono.
Direktur Utama Jasa Raharja.
Mengenai korban meninggal yang sedang menunggu proses identifikasi.
Dan semua korban dijamin oleh Jasa Raharja.
Nanti Jasa Raharja akan berkoordinasi dengan pihak ahli waris.
Ada informasi juga tadi disampaikan oleh Kapolres Karawang.
AKBP Wirdhanto Hadicaksono.
Di mana akan dibangun posko antemortem oleh tim DVI.
Dan sejumlah korban meninggal dunia berada di mobil Grand Max.
Atas nama Yanti Setiawan Budidharma.
Kelurahan Utan Kayu, Matraman.
Untuk keluarga atau sanak saudara yang ingin memastikan kabar atau informasi.
Mengenai saudara atau keluarganya.
Dapat langsung datang ke posko di RSUD Karawang.
Dengan membawa data-data identitas untuk mengidentifikasi para korban.
Kita sudah terhubung dengan jurnalis.
Kompas TV dari RSUD Karawang ada Adi.
Adi, bagaimana informasi terkini yang dapat Anda sampaikan dari RSUD Karawang?
Terkait dengan press release yang tadi disampaikan oleh Kakor Lantas.
Kemudian juga Kapolres dan juga Dirut Jasa Marga.
Bella dan juga saudara, pantauan terkini di Rumah Sakit.
Umum Daerah Kabupaten Karawang, tempatnya di ruang jenazah.
Pemulasaran jenazah Rumah Sakit Umum Daerah Karawang.
Tadi disampaikan Kakor Lantas Bapak Irjen Aan Suhanan.
Bahwa ada ralat dari total 12 kantong jenazah yang tadi dibawa.
Ada penambahan satu, yakni 13 jenazah yang sudah dibawa ke kamar jenazah RSUD Karawang.
Dan saat ini proses identifikasi masih terus dilakukan.